Saya akan mulai diskusi kita malam hari ini dari Bang Saud Situmorang, Wakil Ketua KPK.
Kenapa ke Bang Saud? Supaya nggak kualat Bang, harus nanya ke Bang Saud dulu ya.
Bang Saud, kalau kita bicara selain tadi nanti saya akan tanya apa catatan Anda dari jalannya proses seleksi calon pimpinan KPK ini.
Tapi gini Bang, kalau kita lihat ini ada beberapa kolega Anda, rekan-rekan Anda di pimpinan KPK yang juga maju lagi dalam seleksi calon pimpinan kali ini.
Tapi sayangnya saya dan publik nggak lihat ada nama tuh Saud Situmorang dalam calon-calon yang akan diuji di calon pimpinan KPK.
Ini kalau saya buka Twitter tadi Bang, ada pertanyaan-pertanyaan dari publik, saya membacakan aja.
Coba dong Mas Budi tanyain Bang Saud, apakah Bang Saud sebenarnya kapok jadi pimpinan KPK, jadi nggak mau maju lagi?
Kenapa bang nggak mau maju lagi untuk periode ini?
Ya, saya tetap konsisten dengan pertama kali ditanya kemarin waktu pansel datang itu kan.
Malah saya.
Menyarankan Ibu Basaria, Pak Laudi, dan Pak Alex untuk ikut lagi.
Dan ternyata mereka mau gitu ya.
Tapi saya sendiri, saya pribadi mengatakan bahwa saya punya pemikiran bahwa mungkin lebih personal sifatnya.
Bahwa orang-orang di belakang saya itu pasti akan lebih baik gitu.
Sehingga dan memang selalu begitu kalau lihat pimpinan KPK itu juga nanti harus yakin dari periode.
Karena ini learning organization ya. Dia akan belajar-belajar terus gitu.
Yudi itu tadinya tuh dia ikut nyanyi-nyanyi aja gitu.
Sekarang jadi penyidik keren, jadi malah ketua WP.
Jadi harus yakin orang-orang itu akan jauh lebih baik.
Makanya saya katakan saya cukuplah 4 tahun aja, kira-kira gitu.
Berarti teman-teman Anda kurang peduli dengan regenerasi dong bang?
Atau punya pertimbangan yang lain sebenarnya?
Kalau menurut teman-teman ada yang maju.
Makanya kan ada kalau beberapa badan-badan lain itu memang merekomendasikan, saya kurang tahu apakah mereka stated.
antara satu periode dengan periode berikutnya
Dengan periode berikutnya harus ada.
Oleh sebab itu saya propose tiga orang dan sekarang masuk dua.
Saya pikir nanti akan masuk dua-duanya kayaknya.
Oke, itu alasan Saut Situmorang tidak mau maju lagi jadi calon pimpinan KPK.
Boleh tepuk tangan nggak untuk Bang Saud?